Itu pada tanggal 20 April jam 10, warga Jakarta diajak untuk bersama-sama membaca Al-Quran pada waktu yang bersamaan di tempat masing-masing.
Imbauan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengajak seluruh umat muslim di ibu kota untuk membaca Al-Quran serentak pada pukul 10 pagi.
Dilaksanakan sejumlah warga di halte bus Transjakarta Harmoni, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Sejumlah warga nampak menggunakan smartphone mereka untuk membaca Quran.
Para warga berharap agar kegiatan ini tak hanya dilakukan pada saat bulan suci Ramadan saja.
Melainkan pada bulan selanjutnya agar dapat memanfaatkan waktu luang dengan berkegiatan positif.
Selain dalam rangka mendukung kegiatan bertajuk Jakarta Cinta Quran yang diinisiasi Badan Amil Zakat Nasional Provinsi DKI Jakarta atau Baznas.
Kegiatan ini untuk memperingati Nuzulul Quran.
Pemerintah Kabupaten Bandung mengadakan lomba cerdas cermat Al-Quran.
Khusus bagi para pekerja dari kalangan menengah ke bawah.
Seperti kusir delman, tukang ojek, pedagang pasar, sopir angkot, dan juru parkir pada Selasa sore.
Acara yang diadakan di Gedung Kopri Kantor Pemerintahan Kabupaten Bandung Soreang ini memperebutkan hadiah jutaan rupiah.
Lomba ini khusus bagi kalangan masyarakat menengah ke bawah.
Karena jarang diajak berpartisipasi dalam perayaan.
Hari Jadi Kabupaten Bandung. Bupati Bandung Dadang.
Priyatna berharap kegiatan ini menjadi agenda rutin dan bisa memotivasi warga.
Keluarganya untuk menimba ilmu agama lebih dalam.

Ataupun pedagang pasar dan juga.

bahwa baik tadi sopir angkot

dan juru parkir serta delman

Sesuai dengan misi yang keempat.
Mempunyai nilai keagamaan.
Yang pada akhirnya menjadikan akhlakul yang
panintia akademi maklu dipilihnya
Acara mengadakan perlombaan yel-yel para pendukung dengan tema Kabupaten Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.